Oke, kita baru saja mendengarkan tadi masih jalan persidangan.
Tadi Prof Edi sudah memberikan keterangan atau jawabannya atas pertanyaan-pertanyaan para hakim konstitusi.
Dan sekarang giliran Dr. Heru Widodo dan sekarang giliran saya yang bertanya ke Mas Vasco dan Mas Awi.
Bang Vasco, tadi yang menjadi perdebatan Anda berdua, yang menjadi fokus adalah keterangan duo Anas yang tentu saja kontroversial.
Dan kata Anda itu sangat substansi gitu dalam membuktikan kecurangan.
Melihat perdebatan tadi, ada yang janggal, ada yang anda stretching gitu misalnya?
Ya, yang saya stretching di sini gitu loh.
Kalau kita sebut aja Anas 01 sama.
Sama Anas 02 lah. Supaya enak, supaya enak.
Lebih gampang kita mengimajinasikannya.
Jadi gini, Anas 01 di situ ditanyakan oleh majelis hakim pada saat mengenai pernyataan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Apakah ada pertanyaan dari gubernur Jawa Tengah tersebut?
Apakah aparat itu kalau netral?
Buat apa?
Di situ terlihat sekali bahwa Anas 01 itu tidak bisa menjawab dengan tegas.
Dan betul-betul seperti seakan-akan diputar-putar pertanyaan hakim itu.
Semua bisa lihatlah yang video yang diputarkan tadi sebelum kita bicara ini ya.
Lalu pertanyaan lagi mengenai misalnya, apakah di situ, apakah Pak Jokowi hadir?
Dijawab, oh Pak Jokowi tidak hadir.
Oh, Pak Jokowi hadir.
Ternyata ada bukti digitalnya di situ Pak Jokowi hadir.
Nah, Pak Jokowi sebagai apa di situ jabatannya?
dia tidak tahu sebagai apa
Sebagai senior dibilangnya.
Masa Pak Jokowi nggak tahu jabatannya sebagai apa?
Ya kan beliau presiden.
Apakah Pak Jokowi sebagai presiden?
Oh, saya tidak tahu itu beliau sebagai apa datangnya ke sana.
Dan banyak banyak banyak sekali saksi-saksi.
Yang salah apa kalau kehadiran presiden di situ?
Dari pihak pemohon.
Jadi gini loh, di sinilah terlihat bahwa saksi tersebut seperti tidak konsisten dalam menyatakan suatu pembuktian.
Suatu apa yang dia lihat di situ gitu loh.
Nah, ini kan jadi membantah dan malah mengafirmasi apa yang disebutkan.
Mengenai dari sisi pernyataan presentasi yang disampaikan oleh Pak.
Oleh yang pada saat acara di acara saksi tersebut.
Ini kan terbukti semua.
Apalagi pada saat misalnya, pada saat saksi ahli kami.
Kayak Pak Said Didu menjelaskan mengenai anak perusahaan BUMN itu adalah tetap BUMN.
Jadi yang namanya Pak Maruf Amin.
Pak Kiai Maruf Amin itu ya tetap.
Kembali ke keterangan Anas 02 dulu ya.
Sebelum nanti Mas Awi akan bicara.
Yang paling substansi, yang paling ini berbahaya sekali buat demokrasi.
Dan sangat mungkin berpotensi terjadinya kecurangan.
Itu ada di mananya gitu keterangannya?
Apakah demokrasi curangnya, apakah keterangan Ganjar Pranowo kah?
Atau kehadiran presiden tadi yang Anda mengkritiknya karena berbedanya keterangan saja.
Atau ada hal substansi lain? Tidak Konsistennya.
Tidak konsistennya saksi tersebut berbicara.
Di situ kan terlihat pada saat.
Kan kita bisa melihat di situ pada saat di
Secara substansi presiden tidak apa-apa hadir.
bukan masalah itu
Yang saya stabilo di situ adalah di sini terlihat bahwa anak 01 itu terlihat sangat tidak konsisten.
Pada saat ditanya ini, jawabnya ke sini.
itu menunjukkan apa pak mas
diulang lagi tanya ke sini
Itu menunjukkan apa?
Diulang-ulang pertanyaan tersebut, jawaban yang berbeda.
itu menunjukkan apa
Menunjukkan bahwa tidak konsisten pernyataan beliau tersebut gitu loh.
Nah, di sinilah yang terafirmasi oleh pernyataan Anas 02.
Apa yang disebutkan pada
Pada saat pernyataan dari kesaksian Anas Khairul Anas tersebut.
Di situ kan disebutkan Kompolnas.
Jelas-jelas betul-betul dia melihat dan dia juga mempunyai filenya di situ kan.
Punya file pada saat slide kelima bahwa ada narasi tersebut.
Di slide tersebut gitu loh.
Narasi kecurangan adalah bagian dari demokrasi dan macam-macam semua itulah ya.
Lalu ada pernyataan dari gubernur ini apa.
Dari kepala daerah dari di Jawa Tengah.
Itu hanya baru part of.
Bagian dari satu kesaksian tersebut.
Dan itu menunjukkan kecurangan terjadi.
Atau potensi atau desain kecurangan itu sudah didesain gitu sejak awal.
Itu dari hulunya.
Ini kan kita bicara hulu sampai ke hilir nih.
Banyak sekali nih.
Sebenarnya memang tidak cukup.
15 saksi saja yang dihadirkan.
Sebelum ke Mas Awi biar sekalian Mas ya gebiah gitu ya.
Anda katakan peristiwa pelatihan di TKN Jokowi Maruf itu yang Mas Awi juga nanti pasti punya keterangan.
Karena beliau kayaknya hadir juga dalam forum itu.
Akan bisa kasih kesaksian.
Anda lihat mengajarkan kecurangan.
Dan apakah kecurangan yang kemudian didesain tadi bahasa Anda itu terkonfirmasi nggak?
Atau ini enggak?
Benar benar dilakukan nggak ketika pemilu itu berlangsung?
Dan berhasil dibuktikan nggak dalam persidangan kemarin?
Indikasi-indikasi kecurangan tersebut kan jelas.
Dari hanya 15 saksi saja yang kita hadirkan.
padahal sebenarnya banyak yang mau kita hadirkan tuh saksi saksinya
Dan mereka ngantri mau datang hadir menjadi saksi di Mahkamah Konstitusi.
Bisa kita buktikan.
Bahwa dari sisi misalnya pencoblosan kertas suara yang sudah dicoblos.
Dari sisi macam-macam lah.
Banyak sekali bukti-bukti kecurangan.
Indikasi-indikasi kecurangan tersebut yang sudah disebutkan di sidang Mahkamah Konstitusi tersebut.
Mas Awi gimana menilainya?
Ya, yang dibahas Mas Vasco ini remeh-temeh.
Soal ucapan orang kontis. Remeh-temeh tapi penting, Bang.
Ini soal konsistensi orang itu.
Saya bukan membela Anas pihak kami.
Muldoko hadir ke situ bukan sebagai KSP.
Kalau ditanya jabatan punya orang kan bisa lupa.
Walaupun dia panitia ya.
Sekarang sekjen antum Pak Priyo.
Sebelumnya jadi apa?
Ya sebelum di.
Ya jadi apa?
Sekretaris Dewan Kehormatan.
Iya, sebelumnya di jabatan publiknya apa?
Sebelumnya ketua fraksi.
Terus di komisi berapa?
Sebelumnya pernah Komisi 2.
Terus komisi berapa lagi?
Ya, ada beberapa lah.
Soal begitu.
Soal ingatan orang itu ada batasannya.
Pak Muldoko itu struktur di TKN juga loh.
Pak Jokowi sebagai calon pasti.
Hadirnya malam gitu.
Di luar jam kerja seperti Pak Jokowi.
Orang dalam situasi bahasa seperti itu.
Dalam situasi persidangan seperti itu ya.
Bisa saja lupa.
Apalagi ditanya tadi terkait dengan omongan Ganjar.
Dia tidak tahu jelas.
Kaitannya dengan diksi kami nggak tahu.
Dia coba menafsirkan.
Kira-kira tafsirnya begini.
Itu kan versi Anas.
Sementara Anas yang ini.
Hanya oleh hakim.
Benar nggak di situ?
Diarahkan melakukan kecurangan.
Meskipun ada judulnya tadi kata dalam PowerPoint ya.
Kan ditanya oleh.
Ini wacana akademik, wacana keilmuan seperti yang saya sampaikan itu.
Atau di sana teman-teman diajarkan kecurangan?
Clear tadi jawabannya.
Tadi tidak sempat ditayangkan oleh CNN.
Di persidangannya.
Ditanya, apakah yang Anda dapatkan dalam pelatihan itu?
Itu strateginya dilakukan dalam pemilu.
Itu clear jawabannya Anas 02 gitu.
Yang sebenarnya 01 caleg PBB tapi.
Ya kita hargai itu.
Saya kira beginilah.
Kita tidak dalam posisi memvonis saksi itu berkualitas atau tidak.
Itu ranahnya mahkamah.
Kita bicara substansinya kan.
Substansi keterangan ya kan Mas Awi.
Sampai sekarang tidak ada yang korelasi menyebutkan TSM dari kesaksian itu tidak ada.
TSM itu bukan alternatif.
Terstrukturnya iya, sistematisnya iya, masifnya.
Itu menjadi satu kesatuan.
Kalau saya ambil contoh tadi misalkan.
Ya memanglah namanya orang.
Ini sebelum ke situ ya.
Saksi-saksi yang dihadirkan lucu lagi.
Ketika ditanya misalkan yang dari mana itu.
Yang jadi terdakwa itu.
Yang tahanan kota. Oh iya.
Ditanya di situ kosong yang menang siapa?
Kalau curang harusnya 01 yang menang dong.
Terus yang dari Kalimantan mana itu lagi?
Di situ siapa yang menang?
Sama halnya misalkan di dapil saya di Madura gitu.
Ada beberapa TPS.
Ini sebenarnya tidak diungkap di sini ya.
Tetapi saya ingin mengingatkan.
Terkait dengan fenomena kecurangan itu.
Coba Anda sesekali lagi cek di TPS di Madura khususnya.
Di beberapa kabupaten, di beberapa desa.
Saya tidak memvonis itu kecurangan ya.
Tetapi itu fenomena yang didalilkan di permohonan itu bahwa.
Di Jawa Tengah ada 01.
Di 02 di Madura itu ada.
Perkara tempat-tempatnya aja yang mungkin berbeda.
Apakah itu curang atau tidak itu tidak bisa dibuktikan.
Perlu pembuktian di Mahkamah.
itu bisa dibuktikan nggak dalam persidangan persidangan kemarin
Kita kan berusaha.
Mereka berusaha membuktikan.
Kita berusaha membantah.
Nanti silahkan hakim konstitusi menilainya.
Di luar perdebatan kita ini.
Persidangan jalur konstitusi di Mahkamah Konstitusi ini.
Mengajarkan ilmu baru.
Kepada kami khususnya.
Banyak istilah-istilah.
dalam proses pembangunan
Dalam proses hukum.
Dan itu menjadi apa?
Sebuah kemajuan peradaban bangsa.
Yang bisa dibahas dalam forum forum akademik.
Itu nanti simpan dulu untuk closing statement.
Satu pertanyaan saya gini loh.
Pernyataan dari aparat netral tuh untuk apa?
Nah, itu apa maksudnya? Gitu.
Apakah tidak berbahaya itu?
Kalau memang itu betul-betul ada.
Apakah tidak berbahaya?
Jadi pada saat seorang kepala daerah
Kalau aparat netral, untuk apa?
Itu bahaya nggak?
Ganjar itu hadir.
Bukan.
Sebagai kepala daerah.
Itu di situ.
Ente menyaksikan nggak?
Itu kepala daerah.
Ganjar hadir ke situ bukan sebagai kepala daerah satu.
Gak bisa begitu.
Kepala daerah itu kan melekat.
Jabatan melekat. Mahal.
Tidak pernah cuti dalam jabatannya.
Kan melekat itu.
Kepala daerah yang hadir dalam forum forum partai.
Forum-forum kampanye di hari kerja itu harus cuti.
Itu dia.
Jadi kalau gitu boleh dong.
Berarti kita hadirkan semua kepala daerah.
Makanya baca dulu undang-undangnya.
nah itulah yang gak apa apa bang
Semua jabatan kepala daerah tersebut melekat pada dirinya masing-masing.
Dan pada saat beliau.
Misalkan nih sekarang nih.
Tapi hadir saya ke sini bukan sebagai anggota DPR.
Kalau anggota DPR berbeda ini.
Nah, ini nggak paham abang berarti nih.
Makanya sesekali baca undang-undang, bro.
Abang mungkin yang harus baca lagi lebih dalam, Bang, di situ.
Saya itu yang bikin undang-undangnya.
Tahu itu dari pasal per pasal.
Bang Vasco.
Mas Awi, itu kan tadi perkara cuti ya.
Tapi bicara substansi yang di stretching betul oleh tim kuasa hukum BPN adalah.
Apa yang diingin, apa yang coba digali sebenarnya?
Coba deh kita pahami dari pertanyaan tersebut ya.
Kalau aparat netral untuk apa?
Siapa yang mengatakan itu?
Ya itu dia.
Tadi kan kita saksikan sama-sama.
Pada saat hakim menanyakan.
Seorang kepala daerah menanyakan.
Kalau aparat netral untuk apa?
Ini apakah kurang berbahaya?
Pada.
Saat kepala daerah sudah tidak netral di situ.
Sudah cukup puas belum dengan jawaban Anas 01?
Bahwa itu asumsinya aparat itu adalah saksi, saksi menjadi aparat.
Jawaban Anas 01, oh tidak tahu, oh ke sini, oh ke sini, oh pada saat tanya sini, oh ke sini.
Jadi melipir-lipir di situ pertanyaan.
Bahayanya di mana?
Bahayanya di mana?
Masa nggak bahaya?
sebelum nanti dijawab mas ami ya
Masa nggak bahaya pada saat kepala daerah menanyakan
Kalau aparat netral itu untuk apa?
Kan berbahaya itu.
Nggak boleh begitu.
Aparat itu harus netral.
ASN semua harus netral.
Agar semua berjalan dengan jujur dan adil pemilu ini. Oke.
Soal netralitas aparat itu sudah ada ranahnya.
Ada laporannya ke Bawaslu.
Bentar dulu, saya mau selesaiin dulu ngomong.
Tadi Anas 01 sudah 02 01 menyatakan.
Saya tidak tahu persis itu gitu kan.
Terus kemudian itu kan pengakuan sepihak dari Anas 01.
Dikonfirmasi oleh Anas 01 bahwa yang namanya Anas 02 itu.
Kami lihat di forum.
Ketua panitianya yang namanya Lukman Edi dalam berbagai kesempatan menyatakan bahwa
Dia tidak pernah lihat yang namanya Anas kosong.
Bisa jadi soal materi itu bisa di download.
Sekali lagi bisa di download.
Saya kalau ditanya dalam kapasitas itu, karena saya tidak pernah melihat.
Dan forumnya Ganjar.
Saya tidak ada di ruangan itu.
Dan kehadiran Ganjar di situ bukan sebagai kepala daerah.
Tetapi sebagai TKD.
Jadi kalimat yang dipersoalkan Bang Vasco dan pihak pemohon itu ada atau tidak, Mas Awi sebenarnya?
Saya tidak tahu.
karena saya tidak pernah mendengar tidak pernah melihat
Kalau diasumsikan ada.
Kalau misalnya diasumsikan ada dalam presiden.
Paling aman menjawabnya saya tidak tahu.
Saya tidak bisa berasumsi.
Karena ini harus hati-hati persoalan ini gitu.
Orang yang tidak tahu sok tahu.
Nah, itu berbahaya.
Memang paling aman menjawabnya tidak tahu.
Jawaban saya sebenarnya belum dijawab di situ.
Apa maksudnya dari pertanyaan tersebut dari seorang kepala daerah menanyakan kalau aparat netral itu untuk apa?
Apa maksudnya itu?
Berbahaya atau tidak ini?
Kita fair aja, ini berbahaya atau tidak.
Bang Vasco, sebelum kita akan lanjutkan bahaya atau tidak dan bagaimana persidangan Mahkamah Konstitusi.
tadi mas awi bilang mengajarkan kita banyak hal lah tentang substansi tentang prinsip tentang fakta fakta persidangan
kita kembali lagi yuk ke mahkamah konstitusi